Pada Sabtu 23 September ini disebut-sebut akan terjadi fenomena equinox di Indonesia.
Equinox merupakan fenomena astronomi yang berlangsung ketika matahari berada tepat di atas garis ekuator yang terjadi dua kali dalam setahun.
Fenomena ini berdampak cuaca semakin panas dan kelembapan tinggi.
Namun tampaknya masyarakat ibu kota tidak terpengaruh oleh peristiwa itu.
Warga tetap beraktivitas seperti biasa di luar ruangan tanpa khawatir kegerahan meski matahari sedang terik.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika menyatakan fenomena equinox bukan merupakan gelombang panas yang patut ditakutkan.
Sebab hal ini wajar terjadi dan merupakan fenomena alam.
Untuk suhu normal, untuk suhu maksimum khususnya, karena kita mengingat saat ini sedang ekuinok.
Untuk suhu maksimum berkisar antara 32 hingga 36.
Sedangkan berdasarkan
Pantauan kami di BMKG di data seluruh Indonesia.
Memang saat ini suhu berkisar antar nilai tersebut 32 hingga 36.
Artinya apa? Equinox ini tidak begitu berpengaruh.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Arman Helmi.
Arman, bagaimana dengan cuaca hari ini?
Tadi saya sempat mendengarkan perbincangan Anda yang mengatakan tidak terlalu panas karena suhu berkisar 32 hingga 30.
Tetapi saya tadi berasa sangat panas dan lembab sekali, Arman.
Silakan dengan informasi Anda.
Baik, Yuda, yang perlu ditegaskan dalam hal ini menurut keterangan dari Badan Klimatologi, Badan Meteorologi, Klimatologi dan juga Geofisika.
Salah satu prakirawan cuaca menyatakan bahwa memang saat ini dampak daripada equinox menyebabkan sedikit terjadi peningkatan suhu.
Di mana suhu yang terjadi saat ini berkisar antara 32 derajat Celcius sampai dengan 36 derajat Celcius.
Dan itu merupakan rentang ataupun juga kisaran suhu yang dapat dinyatakan normal begitu.
Dan saat ini setelah saya cek memang suhu yang ada.
Di kawasan Kota Tua Jakarta tempat saya berada saat ini itu berada pada posisi 32 sampai dengan 33 derajat Celcius.
Dan ini memang tepat dengan pernyataan dari BMKG bahwa suhu atau kisaran suhu ini masuk dalam kategori normal begitu.
Karena 32 sampai 36 derajat Celcius itu sebenarnya dapat dikatakan normal dan tidak perlu dikhawatirkan begitu.
Salah satu perakirawan cuaca juga mengatakan dari BMKG bahwa memang fenomena equinox ini tidak perlu dikhawatirkan ataupun tidak perlu ditakutkan begitu Yuda.
Atau patut dikhawatirkan adalah dampak setelah equinox ini terjadi.
Yaitu setelah equinox ini terjadi maka matahari akan bergerak semu, bergerak ke arah bagian belahan bumi bagian selatan, yaitu tepatnya di sekitar benua Australia.
Pada saat matahari bergerak semu dan berada di bagian bumi bagian selatan tersebut, sehingga menyebabkan tekanan udara yang ada di bagian selatan itu semakin menurun.
Dan juga tekanan udara dan massa udara yang ada di bagian Asia dari daratan Asia itu akan meningkat dan semakin lembab.
Apabila tekanan udara dan massa udara dari wilayah Asia ini semakin lembab,
Dan bergerak memasuki ke Indonesia, maka menyebabkan kelembapan ini semakin meningkat.
Dan juga ada beberapa wilayah di Indonesia seperti misalnya Pulau Jawa, Bali, Nusa Tenggara Barat, dan juga Nusa Tenggara Timur.
Suhunya akan semakin meningkat dibandingkan dengan Indonesia bagian barat dan juga Indonesia bagian tengah ataupun juga bagian timur begitu, Yuda.
Dan ini memang dapat menyebabkan adanya, kalau misalnya ini dapat menyebabkan musim pancaroba nantinya pada saat matahari bergerak semu ke bagian selatan.
Maka musim pancaroba di Indonesia diramalkan atau diprediksikan akan terjadi pada sekitar pertengahan November ataupun juga akhir November 2017 nanti.
Di mana apabila terjadi musim pancaroba ini maka dikhawatirkan bencana hidrometeorologis dapat terjadi seperti misalnya bencana angin puting beliung, angin lebat ataupun hujan lebat dan juga hujan es begitu Yuda.
Sehingga kembali lagi BMKG mengingatkan agar supaya masyarakat tidak terlalu takut atau juga terpengaruh dengan adanya equinox.
Equinox ini merupakan fenomena yang alami dan wajar terjadi.
Dan itu terjadi sekitar setahun, dua kali dalam setahun begitu Yuda.
Untuk suhu sendiri sekali lagi 32 sampai dengan 36 derajat Celcius.
Dinyatakan oleh BMKG merupakan rentang suhu atau kisaran suhu yang normal.
Sehingga masyarakat masih tetap bisa beraktivitas di luar ruangan seperti biasa.
Mungkin antisipasinya yang dilakukan atau bisa dilakukan oleh masyarakat mungkin bisa membawa payung apabila mereka akan beraktivitas di luar ruangan.
Ataupun juga memakai atau menggunakan baju yang menyerap keringat dan juga tetap banyak mengkonsumsi air putih.
Ya Arman, tadi yang menarik adalah pernyataan ketika pasca dari bergesernya matahari ke arah selatan.
Kemudian juga humid ataupun kelembapan di kawasan Asia yang bisa semakin meningkat akan menyebabkan pancaroba.
Nah, yang paling ekstrim yang bisa dialami oleh sejumlah daerah seperti Jawa, NTT, NTB yang tadi Anda katakan bisa terdampak dari pasca adanya equinox.
Apa ini, Arman?
Ya, Yuda, saya belum begitu mengenal dengan jelas.
Pertanyaan Anda, namun yang pasti sekali lagi dari musim pancaroba ini terjadi apabila pergerakan matahari ke arah semu.
Ya, pergerakan semu matahari ke arah selatan sehingga menyebabkan tekanan udara dan massa udara dari bagian Asia itu semakin meningkat.
Kemudian juga apabila ini merembet masuk ke Indonesia sehingga beberapa wilayah tadi dari Jawa, Bali, Nusa Tenggara Barat, Nusa Tenggara Timur.
Tekanan suhunya akan semakin meningkat di situ dan ini juga menyebabkan adanya pancaroba di beberapa wilayah di Indonesia.
Makanya ini tidak bisa dipungkiri begitu dari keterangan BMKG karena memang musim pancaroba ini dipastikan akan terjadi pada November pertengahan hingga November akhir begitu, Yuda.
Seperti musim musibah angin puting beliung, hujan es ataupun juga hujan lebat begitu, Yuda.
Baik, Arman Helmi, terima kasih untuk informasi Anda.
Tadi ada tip harus tetap mengkonsumsi air, kemudian mengenakan baju yang tidak terlalu tebal dan tidak terlalu panas.
Kemudian juga membawa payung apabila banyak beraktivitas di luar ruangan.
Terima kasih untuk informasi Anda, Arman Helmi.